Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil membuka wacana untuk memberlakukan kebijakan work from home.
Atau bekerja dari rumah secara permanen bagi aparatur sipil negara di pemerintah provinsi.
Jawa Barat. Gubernur menganggap WFH yang diterapkan sebelumnya terbilang efektif. Badan Kepegawaian
Daerah Jabar saat ini mulai memetakan mana ASN yang bisa menerapkan WFH secara permanen.
Nanti akan dikaji, nanti kita jadikan sebuah pola gaya baru.
Contoh ya, nggak usah ketemu kalau di Zoom bisa beres.
Itu kan nanti jadi sebuah prosedur.
Ngapain 27 kota kabupaten bertemu di Bandung atau di mana?
Kalau via Zoom saja sudah bandwidth.
Itu akan diklasifikasi.
Contoh-contoh yang permanen.
Rencana ini mendapat respon dari sejumlah ASN di lingkungan Pemprov Jabar.
Mereka menganggap hal ini bentuk dari perkembangan zaman.
Kita juga apalagi sebagai ASN muda harus tetap beradaptasi dengan disrupsi teknologi.
Dan perkembangan zamannya.
Kami menunggu dan juga apa namanya?
kita siap untuk menyambut

Kita siap untuk menyambut bekerja.
Kita dari apa namanya corona ini kita ngelihat.
Apa namanya, banyak ternyata yang bisa dirubah, salah satunya WFH ini.
Jadi bukan pas corona aja, ternyata di hari-hari biasa pun ternyata kita bisa WFH.
Dan itu jadi apa ya, sebuah solusi yang malah inovatif dan.
Jadi.

DPRD Provinsi Jawa Barat Harus Swandaru menilai ide yang dikeluarkan Pemprov.

Namun ia meminta agar kebijakan ini dikaji lebih dalam.
Jangan sampai kebijakan ini hanya bentuk spontanitas semata.
Dikaji dulu, didiskusikan dulu, mungkin nanti jadi ada draft pergub misalnya gitu kan.
Setelah siap, silahkan dikeluarkan.
Misalnya kami sudah terbitkan Pergub tentang WFH permanen untuk bidang anu, anu, anu, anu.
Ya, tunjangannya dirubah jadi pulsa misalnya, jadi data gitu ya. Pengawasannya seperti ini.
dan kami berharap lainan tidak terganggu dan dikeluarkan dalam perkembangan zaman
Tidak terganggu, bahkan menjadi maksimal, kan begitu.
Kalau sekarang saya tanya mana pergubnya?
Ya belum kan, makanya nanti aja ngomongnya gitu.
Pengamat kebijakan publik Universitas Padjadjaran Yogi Suprayogi.
Menilai apa yang disampaikan Ridwan Kamil adalah sebuah inovasi.
Dari survei yang pernah ia lakukan, produktivitas ASN yang menerapkan WFH justru meningkat.
Namun demikian, pemberlakuannya bisa dilakukan secara bertahap.
Saya setuju harus ada yang memulai.
Mungkin berapa persen dulu gitu, 10%, 20% dulu pegawainya di flexible working arrangement kan.
Dan sisanya bisa menggunakan yang tadi, yang layanan langsung.
Tapi harus diatur juga, selama ini kan Jawa Barat itu menjadi percontohan ya.
Kehadirannya bagus dan sebagainya.
Kan kalau dulu mungkin di Jawa Barat pakai apa misalnya? Pakai fingerprint gitu ya, pakai face recognition.
Nah, mungkin ke depan harus didetek bagaimana posisi.
Misalnya saya lagi di sini nih, di kota Bandung misalnya.
Betul nggak nih saya hadir di sini?
Nah, itu kan harus ada teknologi lagi yang mempengaruhi itu.
Yogi menambahkan agar berjalan dengan baik,
Kebijakan ini perlu dibarengi pengawasan dan monitoring yang maksimal.
Kiki Haryadi, Sidki Irfan, Bandung, Jawa Barat.